Usai unggul dalam versi hitung cepat atau quick count, rumah Khofifah Indar Parawansa di Jalan Jemur Wonosari, Surabaya.
Dibanjiri ratusan tamu dan karangan bunga.
Para tamu datang untuk mengucapkan selamat atas kemenangan pasangan Khofifah Emil dalam Pilgub Jawa Timur.
Setelah dinyatakan unggul versi hitung cepat atau quick count oleh sejumlah lembaga survei.
Rumah Kofifa Indar Parawansa di Jalan Jemursari sejak Kamis pagi mulai dibanjiri ratusan tamu dan karangan bunga.
Ratusan karangan bunga berisi ucapan selamat atas kemenangan pasangan Khofifah Indar Parawansa dan Emil Elistianto Dardak dalam pemilihan Gubernur Jawa Timur.
Karangan bunga ini datang dari berbagai elemen, mulai unsur partai politik, relawan, hingga beberapa perusahaan swasta.
Salah satunya berasal dari Ketua Umum Partai Demokrat atau mantan Presiden Republik Indonesia ke-6,
Susilo Bambang Yudhoyono dan Ketua Umum PP Muslihat Nahdlatul Ulama.
Selain karangan bunga, ratusan tamu dan simpatisan juga terus berdatangan.
Mulai dari politikus, elemen masyarakat, hingga pengemudi ojek online.
Mereka semua datang untuk memberi ucapan selamat kepada Kofifah.
Sejak dinyatakan menang dalam quick count, Kofifa mengaku belum berkomunikasi dengan rivalnya Saifullah Yusuf dan Putih Guntur.
Kofifa menyatakan jika terpilih secara resmi, dirinya akan menggabungkan programnya dan program Gus Ipul.
Dan juga Putih Guntur.
Nah, Gus Ipul punya program dan Mbak Putih yang sama untuk bisa menyapa LMDH.
Dari apa yang kita sudah lakukan navigasi program gitu ya.
Dengan navigasi programnya Gus Ipul dan Mbak Putih kita compile.
Kalau itu adalah untuk bagian dari maksimalisasi layanan kita.
Bagi Kofifah, kemenangannya adalah kemenangan rakyat Jawa Timur.
Untuk itu, ia berjanji akan menjalankan amanat rakyat selama 5 tahun ke depan.
Lukman Rozak, Surabaya.